Jual karedok pakai motor.
Senyum lo gak enak.
Kamu suka mengapa?
Petang kita bercinta. Gak usah bayar, gak apa kok. Lagian kan kemarin gue yang salah.
Gue yang udah numpahin bumbu ke baju lo.
Selain gua, kira-kira ada nggak sih pelanggan yang suka makan pare?
Iya, abisnya Eki tuh cowok yang baik banget.
Terus paling ganteng.
Mau kan jadi pacar aku?
Abang Jeki mau, Neng.
Jadi pacar dunia akhiratnya Neng Rara.
Gue itu gak mau jadi pacar lo.
Gue itu tuh cuma latihan buat nembak Bang Eki.
Bukan Bang Jeki.
What? Ini tadi cuma GR.
Eki, itu lo masa gak inget cowok yang tadi pagi duduk di sebelah lo?
Semakin kau menjauh, semakin abang mengejar.
Rara, Rara, terbayang di wajah abang.
Reret, rara, rara, selalu terbayang.
Aduh, panas. Ah, Laranya.
Lu nggak tanya siapa gue, dan lu nggak suruh nanya gue siapa lo.
Oh, lu Eki yang nggak pakai J. Kalau lu pakai J, Jackie itu nama gue. Lu pantasnya pakai nih. Jret, jret, jret.
K, keki. Keki deh gue. Sebel deh gue. Lo ngapain mau ke sini?
Mau beli somai? Dusta. Bilang aja lu mau ketemu Rara. Lu tanya dong silsilah gua kalau lu.
Mau deketin Rara. Nyokap gua kek, bokap gua kek. Bapak gue itu seorang dokter. Ah, wow.
Dokter ya? Iya. Dokter apa? Dokter apa? Jual karedok pakai motor. Senyum lo nggak enak. Ki.
Mengapa tak kita bercinta? Gak usah bayar, nggak apa kok. Lagian kan kemarin gue yang salah, gue yang udah numpahin bumbu ke baju lo.
Apa-apa. Selain gua, kira-kira ada nggak sih pelanggan yang suka makan pare? Suka pare ya?
Oh, ada. Sahabat gue itu teman gue namanya Diana. Nah, dia tuh suka banget sama pare. Kalau
Ke sini kerjaannya tuh pesennya pare doang, nggak mau pakai somai, nggak mau pakai yang lain. Cuma
Pare aja. Terus terus dia suka apa lagi? Kalau Diana itu dia sih sukanya sama yang pahit-pahit.
Gitu ya. Tapi dia tuh orangnya baik banget. Terus perhatian banget loh sama gue. Oh iya.
Cowok yang dia suka, lu pernah jalan bareng gak sih? Pernah ketemu gak sama dia?
Ya belum pernah sih. Cuma kepengen banget gitu jalan berempat gitu kan. Diana sama cowoknya.
Terus gue sama cowok yang gue suka.
Kunci sama gue ke mana?
Emang enak lu. Nih, somainya gue sita. Cemilin tuh garpu somai.
Mending gue modus tapi ujungnya tulus daripada.

Lagi buat lo. Apa? Apa? Apa?
Ucapan terima kasih.
Ya buat apa?
Karena lo selama ini udah bantuin gue.
Lu udah bantuin gue, lo gak nyadar?
Ya bantuin apa?
Yang ada tuh selama ini lo yang udah bantuin gue.
Lo tuh udah banyak bantuin gue.
Secara nggak langsung.
Itu dari lo.
Eh, yaudah, nih.
Makan dulu nih, cobain dulu pare buatan gue.
Kalau udah nggak anget nanti nggak enak lagi.
Gue makan sendiri aja.
Kayak anak kecil disuapin.
Aduh, kalau pacaran tuh gak apa-apa.
Di sini tuh gak usah pakai malu.
Berdua-berduaan juga gak apa-apa kok.
Kan lo udah banyak bantuin gue.
Gue kan gak suka pare, Ki.
Tapi demi lo gue suka deh.
Kamu.
Kok bisa ada di sini sih?
Ah, kamu tahu aja tempat makan somai favorit aku.
Ini pacar gue, Eki Suryadi.
Kita baru pacaran dua.
Gue titip parenya ya.
Jangan gitu dong, Ra.
Walaupun lo masih memperjuangkan hati gebetan lo itu, lo harus optimis.
Yaudah, kita jalan yuk.
Kamu duluan ke mobil ya.
Nanti aku susul.
Sekali lagi makasih ya.
Lo pasti dapat yang terbaik kok.
Rara nggak usah sedih.
Jodoh Neng Rara itu cuman Bang Jeki.
Nggak ada yang lain.
Tapi kan Rara tuh nggak tahu kalau misalnya pacarin dia.
Kan ada Bang Jeki.
Cari kesempatan lo ya, cari kesempatan lo ya. Pasti kan ngaku. Enggak.
Awas, awas.
Waduh, kena. Awas ya.
Lu naik
Ada.
Salju.
terima kasih banyak sih